Setelah 20 tahun ekspor pasir laut dilarang di zaman Presiden Megawati Soekarno Putri.
Untuk menghindarkan pulau-pulau dari kerusakan lingkungan.
Kini di zaman Presiden Joko Widodo, ekspor pasir laut kembali diperbolehkan.
Lalu apa kabar dengan kerusakan lingkungan di pulau-pulau terpencil?
Lalu bagaimana dengan nasib masyarakat yang ada di sana?
Pertengahan Mei 2023 menjadi waktu bersejarah bagi lingkungan hidup di Indonesia.
Pada tanggal 15 di bulan Mei.
Pemerintah di bawah Presiden Joko Widodo mengeluarkan peraturan pemerintah.
Tentang pengolahan hasil sedimentasi di laut.
Dengan mempertimbangkan upaya melindungi dan melestarikan lingkungan laut,
Pemerintah merasa perlu untuk melakukan upaya terintegrasi.
Mengambil hasil sedimentasi di laut untuk mencegah gangguan ekosistem dan pelayaran.
Hasil sedimentasi berupa pasir dan lumpur yang sudah diambil itu.
Bisa dimanfaatkan secara ekonomi untuk reklamasi.
Di dalam negeri atau.
Diekspor ke luar negeri. Kepada
CNN Indonesia, juru bicara Kementerian Kelautan dan Perikanan.
KKP, Wahyu Muryadi menjelaskan hal itu.
Tekanannya bukan pada ekspor pasir laut.
Tapi pada apa yang disebut sesuai dalam teks di peraturan pemerintah.
Ya, yaitu tentang pengelolaan sedimentasi di laut.
Jadi ini harus dibedakan.
Jadi sedimentasi ini diyakini menurut pendapat para saintis di lingkungan KKP.
Dikabarkan bahwa banyak ada sejumlah titik di tanah air ini terjadi sedimentasi demikian rupa.
Sehingga menyebabkan ketidakseimbangan pada ekosistem lingkungan kita.
Ada pengurangan kualitas biodiversity.
Yang intinya juga.
Itu harus distabilkan, harus disehatkan.
Negara, dalam hal ini pemerintah atau Kementerian Kelautan Perikanan.
Itu punya kewajiban, tanggung jawab.
Untuk menyehatkan ekosistem kelautan kita.
Nah, sedimentasi ini.
Kami pandang sebagai satu fenomena oseanologi.
Alamiah yang notabene juga bisa mengganggu.
Kesehatan biota laut kita.
Kemudian juga biota laut kita.
Terumbu karang juga terganggu.
Nah, ini semua harus dikelola dengan baik.
Misalnya adalah untuk melakukan sedimentasi.
Ya, untuk.
Untuk melakukan reklamasi.
Kebutuhan reklamasi di tanah air ini.
Ada beberapa tier yang lumayan cukup banyak.
Nah, untuk itu maka nanti reklamasi itu.
Wajib menggunakan pasir.
Hasil sedimentasi ini.
Perlu pengawasan ya Pak ya.
Bagaimana kita bisa memastikan itu
Kapal-kapal hisap itu tidak menghisap atau merusak.
Terumbu karang, ikan-ikan yang akhirnya nanti ikut menghisap.
Terhisap dalam proses nanti penyedotan sedimentasi atau pengerukan gitu, Pak.
Bagaimana itu para pelaku usaha bisa
Diawasi gitu Pak, untuk bisa tidak.
Ya. Terhindarlah itu kerugian yang timbul. Jadi
Ini semua implementasi teknis.
Mana aja titik yang boleh diambil.
Kemudian ya alat-alat hisapnya nanti seperti alat pengambil.
Sedimentasinya itu nanti seperti apa.
Itu prinsipnya harus tetap.
Ramah lingkungan, tidak boleh.
Merusak ekosistem lingkungan biota laut kita.
Nah, harus diawasi tentu saja oleh siapa?
Ya kalau KKB punya.
Organ yang namanya Direktorat Jenderal Pengawasan Sumber Daya Kelautan dan Perikanan.
Ada juga aparat yang lain.
Semua bisa terlibat, termasuk pers.
Saya juga minta nanti pers itu ikut mengawasi.
Jangan sampai terjadi apa namanya penyalahgunaan.
Bagi organisasi lingkungan hidup Greenpeace Indonesia,
Keputusan pemerintah nomor 26 tahun 2023 ini.
Adalah bentuk greenwashing.
Pemerintah di bawah Presiden Joko Widodo.
Menggunakan konteks perlindungan lingkungan hidup.
Tapi pada nyatanya,
Menekankan pada aspek eksploitasi.
Dari sedimentasi di laut.
Sebut dengan greenwashing ala pemerintah.
Mereka pura-pura melindungi lingkungannya di mana, Mas?
Ya, saya pikir pertama kan pertimbangan ya.
Pertimbangannya kita cukup jelas ya.
pertimbangan yang cukup jelas ya
Narasi.
Untuk melakukan perlindungan dan pemulihan.
Hanya saja kalau kita lihat lebih detail,
Pasal-pasal yang diatur.
Itu memungkinkan sebenarnya.
Untuk proses eksploitasi berlebih.
Saat ini kan kita tahu ya proses.
Penghisapan pasir laut juga di.
Di Indonesia bukan berhenti.
Sebenarnya kan tetap berlangsung.
Ekspornya saja yang tidak berjalan.
Nah, saat ini dengan PP ini terbit.
Ini memungkinkan mau untuk kebutuhan dalam negeri.
ataupun untuk kebutuhan dalam negara
Untuk kebutuhan ekspor.
Dalam tanda kutip sepanjang memenuhi kebutuhan dalam negeri.
Artinya ini sebuah frasa yang memang
Memungkinkan bahwa ini sebenarnya ada sebuah kepentingan lain ya.
Dibandingkan dengan kepentingan di dalam negeri.
Kira-kira pemerintah tahu nggak, Mas?
Saya pikir pemerintah cukup tahu ya.
Makanya kan cukup licik dalam tanda kutip begitu ya.
Untuk menggunakan narasi-narasi perlindungan lingkungan.
Tapi memberikan karpet merah terhadap.
Kepentingan oligarki dalam pandangan kita.
Jokowi memberi ruang untuk
Penjualan pasir ke luar negeri.
Itu gimana sih, Mas?
Posisi kasusnya itu gimana sebenarnya?
Sebenarnya kan ini sudah hampir 2 dekade ya.
Pelarangan ekspor pasir itu dilakukan ya.
Lewat peraturan Kementerian Perdagangan ya.
Nomor 117 tahun 2000.
Dan itu memang bersumber dari

Tahun 2002.
Waktu itu. Nah.
Yang menarik di sini.
Adalah ketika PP 26 2023 ini.
Ditetapkan oleh Presiden Jokowi.
Ini juga memungkinkan proses-proses.
Untuk penjualan ke luar negeri itu.
Anggota Komisi 4 Dewan Perwakilan Rakyat.
Yang membidangi tentang lingkungan hidup.
Kehutanan dan Kelautan menjelaskan.
Membuka keran ekspor pasir laut ke luar negeri.
Harus dicermati secara
Ada penumpang gelap di dalamnya.
Jadi ketika kemudian kita
Flashback ke belakang.
Ada regulasi yang
Tahun 2003 itu dilarang.
Pasti ada satu pertimbangan.
Panjang untuk kemudian.
Keluarnya PP untuk pelarangan itu.
Terus kemudian 20 tahun sekarang.
PP-nya juga menurut saya.
Ini perlu kita cermati.
Pemanfaatan sedimentasi laut.
Sementara isi dari PP itu.
Lebih banyak bicara tentang.
Pengaturan bagaimana kemudian ekspor pasir ini.
Yang kemudian memang.
Harus kita cermati ini, jangan sampai kemudian.
Ada penumpang-penumpang gelap.
Dan PP ini yang kemudian.
Tapi implementasinya isinya berbahaya.
Itu yang kemudian harus kita cermati.
Kaji lebih detail supaya.
Ada penumpang-penumpang gelap.
Dengan memasukkan hal-hal seperti ini.
Tapi kalau posisi hukumnya.
Apa yang dikeluarkan presiden.
Itu masih bisa direvisi ya Pak?
Enggak, artinya kemudian nanti ketika kita
Sampaikan plus minusnya.
Apalagi dengan tekanan-tekanan kami.
Yang dari parlemen yang memang punya hak pengawasan.
Dan secara fakta memang ini merugikan.
Untuk bangsa dan negara kita.
Rakyat kita yang harus kemudian kita.
Kita minta dirubah.
Jadi ya hal-hal ini kan menjadi penting.
Bagaimana kemudian efek-efek.
Ketika kemudian pasir kita
Disedot kemudian apalagi dipakai reklamasi di luar.
Nah, ada di situ kan memang alasannya.
Untuk kemudian pengerukan pendangkalan.
Ini yang memang harus kita luruskan.
Beberapa daerah memang minta.
Pengerukan beberapa nelayan kita.
Itu masalahnya sebenarnya.
kita harus mencari penyelamatkan
Lebih banyak pendangkalan dari sisi itu.
Itu lumpur, bukan pasir.
Jadi antara pengambilan pasir.
Sama pengerukan pendangkalan.
Gimana cara membedakannya, Pak?
Jadi artinya gini.
Jangan sampai kemudian alasan.
Yang hari ini mengeluhkan bahwa
Dermaga kami sekarang itu.
Banyak dangkal sehingga kami tidak bisa.
Harus ke tengah.
Jangan sampai dengan alasan itu.
Yang dikeruk sebenarnya pasir.
Padahal keinginan dari masyarakat.
Nelayan kita itu.
Pendangkalan yang itu.
Kalau sepengetahuan saya itu.
Lebih banyak adalah lumpurnya.
Jadi pendangkalan itu secara alami.
Di banyak titik. Betul.
Karena itu kan ada muara-muara ya.
Yang dari itu pasti terjadi.
Kalau kemudian pasir yang diambil.
Ini kan nanti menyangkut tentang.
Menyangkut tentang keberadaan.
Apalagi kalau kemudian yang disedot ini adalah.
Pulau-pulau terluar dari batas negara kita.
Ini kan akan menjadi
Permasalahan terkait dengan batas negara kita.
Artinya kalau misalnya pulau.
Jadi memang benar Pak ya.
Pulau ketika sekitarnya disedot.
Mereka, maka pulau itu akan terancam. Iya.
Terancam akan tenggelam.
Dengan kemudian air yang kemudian.
Tinggi, pada akhirnya kan batas kita nanti di mana?
Bicara soal kemungkinan bencana,
Warga di Kepulauan Riau.
Boleh jadi paling dag-dig-dug.
dengan peraturan pemerintah ini.
Wilayah pesisir di Provinsi
Bisa menjadi salah satu lokasi.
Titik kawasan pertambangan.

Titik di Batam.
Dan satu titik di Kabupaten Lingga.
Kepri punya riwayat dulu.
Adalah salah satu wilayah penghasil pasir laut.
Pada hari ini memang.
Sudah ada beberapa izin.
Di wilayah Kepri.
Yang sekiranya nanti.
Untuk ekspor mereka pun siap untuk mengikuti.
Ekspor. Pada hari ini konsentrasinya.
Izin-izin yang ada di Kepri itu adalah.
Untuk pemenuhan kebutuhan lokal. Ya.
Di dalam perda tentang
Itu memang sudah ditetapkan.
Dan itu sudah fix.
Dan kita sudah berkomitmen.
Dalam proses integrasi antara
Tata ruang darat RT RW dengan
Terlambat ini.
Tata ruang lautnya tidak akan diubah.
Berarti itu tiga kabupaten kota, Bang.
Batam, terus Lingga.
Ya, tiga itu yang jadikan.
Tempat.
Melakukan pertambangan pasir laut, Bang ya.
Ya, pada hari ini memang yang banyak itu.
Kalau di Lingga itu sebenarnya lebih banyak ke timah.
Yang banyak potensi pasir lautnya itu.
Dengan tingkat kedalaman yang optimal itu.
Memang di Karimun dengan di Batam.
Karimun ada 6 titik ya, Batam ada 3 titik.
Ya, itu untuk IUP-nya. IUP.
Kalau kegiatan ini nanti justru berjalan di luar IUP.
Jadi kegiatan pemanfaatan sedimentasi ini.
Dilakukan di luar WUP.
Wilayah usaha pertambangan.
Di luar dari DLKP, DLKR-nya pelabuhan.
Dan di luar kawasan konservasi.
Oh, berarti nggak ada.
Tidak dilakukan di situ ya.
Tidak, justru berada di luar kawasan pertambangan.
Itu informasi itu dari mana, Bang?
Di PP sendiri.
PP sendiri? Iya. Udah dijelasin itu?
Di dalam PP ada pasal-pasal.
Oh, berarti di luar itu ya, Pak?
Justru berada di luar kawasan pertambangan.
Berarti di Pulau Bintan ini kemungkinan bisa dilakukan.
Kalau ada lokasi yang memungkinkan di sisi lautnya.
Kan gini, nanti itu ada namanya.
Itu yang bersifat lintas sektoral.
Melibatkan ahli-ahli lingkungan juga.
Ahli kelautan pusat dan daerah.
Di situlah nanti ditentukan.
Dilakukan perencanaan mana-mana zonasi.
Dalam wilayah laut ini yang potensi.
Ada sedimentasi pasir di laut.
Terhadap sedimentasi ini.
Kemudian dilakukanlah aktivitas pembersihan.
Dari pembersihan ini baru nanti dikeluarkan.
Sekiranya ada material.
Tadi yang memiliki nilai ekonomis.
Menurut Pak Sarmidi,
Penyedotan pasir itu.
Itu apa namanya baik atau buruk, Pak, bagi lingkungan, Pak?
Gimana ya Pak ya?
Kalau dibilang penyedotan pasir itu.
Kalau di dekat pencarian nelayan.
Dia bilang dikategorikan buruh, Pak.
Tapi kalau tidak kena dampaknya.
Di pencarian nelayan.
Berkemungkinan tidak.
Kan di sini Pak musim, Pak, itu.
Dia setiap tahun itu berapa?
dua kali pak
Misalnya nanti musim ini ada ikan ini.
Nanti musim ini ada ikan ini gitu.
Kalau ada penyedotan.
Di lokasi tempat pencarian ikan.
Berkemungkinan kena Pak dampaknya.
Tapi kalau yang di Pulau Asam ini.
Dampaknya nggak ada karena jauh.
Kalau selama ini proses pencarian ikan.
Itu yang Bapak lakukan itu sampai sejauh mana?
Sampai jauh banget ya, Pak.
Ke arah Singapura atau ke arah Malaysia.
Atau ke mana?
Ya, kalau di daerah Tanjung Balai.
ya kalau di daerah tanggung jawa
ya kalau di daerah tanggung jawa
Ikan.
tempat pencarian ikan
Itu perbatasan, Pak.
Bahkan jarak tempuhnya lebih kurang.
Mil ataupun 7 mil.
Berarti tidak ada keluhan ya?
Maksudnya jumlah ikan semakin sedikit gitu.
Karena kapal-kapal banyak di sana.
Iya, yang jelas Pak, keluhan pasti ada.
Cuma mau melapor ke mana?
Kondisi yang berbeda.
Terjadi di Kepulauan Spermonde.
Di sebelah barat Pulau Sulawesi.
Di kepulauan ini.
Aktivitas penambangan pasir yang dilakukan.
Sempat memicu perlawanan warga Pulau Kodingareng.
Salah satu pulau di Kepulauan Spermonde.
Pada tahun 2000.
Laporan investigasi Koalisi Save Spermonde menyebutkan,
Aktivitas pengerukan pasir laut.
Yang rencananya digunakan untuk proyek strategis.
justru merusak ekosistem laut dan menyebabkan penambangan pasir laut yang diperlukan untuk proyek strategis makassar newport
justru merusak ekosistem laut dan menyebabkan pengerukan pasir laut yang diperlukan untuk proyek strategis makassar newport

Lokasi penambangan pasir laut dilakukan di wilayah tangkap nelayan Pulau Kodingareng.
Dampak buruk aktivitas itu terasa sampai saat ini.
Kalau misalnya ada pejabat pemerintah, bahkan misalnya Pak Jokowi.
Melihat tayangan ini, kira-kira.
Bu Andri sama perempuan-perempuan yang lain di sana itu.
Mau ngomong apa sih, Bu, kepada Pak Jokowi, Bu?
Hentikan penambangan ini, Pak.
Cabut segala ising-ising penambang itu.
Ungkapan atau masukan kepada pemerintah daerah pernah dilakukan nggak, Bu?
Mungkin ada anggota DPRD atau ada apa, mungkin bisa diceritakan?
Kita pernah mengirim surat.
Aksi di laut, aksi di kantor, aksi di MNP.
Semua kita sudah usahakan, Pak.
Kita sudah usaha.
Oke, tapi belum ada dampaknya ya Bu ya. Masih saja.
Waktu itu belum berhenti ya, tapi sekarang sudah berhenti ya. Cuman
Efek buruknya di lingkungan di daerah pantai, daerah laut itu masih belum.
Apa kembali lagi seperti normal ya Bu ya.
Iya, Pak. Tidak kembali lagi seperti dulu.
Di pulau kami, Pak, sudah terkikis.
Di sini dulu pohon kelapa so banyak ini sudah tidak ada lagi, sudah berkurang, sudah tumbang-tumbang semua.
Artinya berarti kalau dibilang bahwa penyedotan pasir pantai itu di laut itu tidak berbahaya itu salah, Bu ya.
Nah, salah banget, Pak. Salah.
Dia tidak tinggal di pulau kok, Pak. Kalau dia bilang tidak ada dampak di sini.
bukan ada dampak
bukan ada dampak
Di sini itu Pak, kalau ada orang yang bilang tidak ada dampak di pulau kami.
Ini kan Pak Jokowi kabarnya juga membuka izin lagi.
Pasti sudah dengar ya. Menurut Ibu bagaimana itu?
Kami tidak sama sekali bisa terima itu, Pak, semua.
Keputusan yang keliru, Bu ya, bagi warga pantai itu pasti akan sangat menyengsarakan warga di pulau-pulau, Bu ya.
Kami perempuan pejuang.